Tahu bahwa kita di Ciraos bisa merawat bayinya dengan baik.
Untuk sementara siapa yang akan ngejaga bayinya ya?
Karena kan bayinya harus dikasih susu formula.
Soalnya kan gak ada ASI.
Untuk sementara biar tinggal sama saya, Bu Dokter.
Kang Idan jadi mau beli kupon bazarnya?
Kemarin Kang Idan nawar 10.000.
Kang Dadang juga sama.
Mendingan saya jual ke Kang Idan.
Jadi maksudnya saya bukan orang kaya gitu.
Sana sama Dadang.
Maksud saya begini, Kang Idan.
Kang Idan juga orang kaya.
Kan lebih baik saya jual ke Kang Idang.
Kalau 5.000 nggak apa-apa.
Jual sana sama Dadang.
Nanti kalau.
Kaya lagi Idan.
Ngapain sih kamu ke sini nih?
Saya masih kepikiran, Kang.
Apa kejadian kemarin itu?
Gara-gara uang kita nggak berkah ya, Kang.
Kita mah cari uang bener ini.
Gak pernah nipu.
Kita cuma menasehati orang.
Nasehatnya juga bener, Nin.
Mereka teh merasa senang.
Lalu mereka transfer uang ke kita.
Kamu jangan berpikir yang macem-macem coba.
Apa pernah kamu menasehati pasien?
Untuk berbuat jahat.

Kamu.
shahadah ngisi kurang

seterusan tahun dulu
saya jadi siapa

aku punya koya di determinum nya

Nggak kering.
Mak, gimana ya kalau rumah kita teh lakunya sebelum Lebaran?
Kenapa? Gak apa-apa kan?
Kamu kan nikahnya di KUA.
Siapa yang buang bayinya ya?
Kamu aja gak tahu, apalagi saya, Kum.
Bukannya saya tega, Kum.
Kamu jangan marah sama saya.
Saya juga nggak tahu.
Maksud saya ibu bayi itu yang buang si bayi.
Mungkin bukan dibuang, Kum.
Ibunya lagi main ke rumah Entin.
Kayak Jeniper ketinggalan di tempat tambal bannya.
Nanti juga dijemput sama ibunya.
Kamu betul, Doi.
Saya seneng dipuji sama kamu, Kum.
Jangan jauh-jauh, Ceng.
Supaya saya kelihatan sebagai pengawal kamu.
Kamu jangan jauh-jauh, jadi saya bisa menjaga keselamatan kamu.
Coba lihat tuh yang namanya bupati.
Kalau jalan kan pengawalnya naik kendaraan, Ceng.
Terserah kamu, pedut, kamu mau ngomong apa.
Ini motor dari kamu beli.
Nggak pernah ada amalnya.
Eh, kadieu atuh, cing.
Nggak apa-apa deh 10.000 juga.
Sekarang mah 7.000.
Kupon sumbangan kok dijual?
Daripada nggak kepake, Kang.
Mau nggak? Besok 5.000 loh.
Iya deh, nggak apa-apa.
Kalau orang kaya teh jalan nggak bawa uang cash.
Bawaannya kartu kredit.
Punya nggak alat?
seng ini ini
Uang jajan cuma goceng.
Bayarnya sekarang aja.
Kenapa sih cuma 7.000 aja nggak percaya?
Sering, Mang Apip.
Jangan mau diutangin. Ceng. Pak. Ceng. Kelakuan kamu teh keterlaluan, Dang. Kupon sembako.
Buat teman-teman yang tidak mampu, kamu beli biar dapat untung.
Eh, tar dulu, Ceng, tar dulu.
Sebenarnya mas saya rugi beli kupon itu.
Orang kayak Pak Apip itu tidak butuh sembako.
Mereka butuh uang buat beli baju.
Supaya mereka dapat uang buat beli baju.
Baju apa yang harganya 7 ribuan, pedut?
Ya main ke teh, cari aja sendiri.
Dang, kamu tuh namanya licik, Dang.
Kupon orang nggak mau beli, abis itu kamu ke bazar.